Perusahaan listrik negara melakukan kerjasama dengan tiga bank badan usaha milik negara.
Dalam kerjasama yang disepakati, PT PLN akan mendapatkan fasilitas lindung nilai atau hedging senilai 950 juta dolar untuk membangun proyek pembangkit tenaga listrik pemerintah.
Direktur Utama PT PLN mengakui, untuk pembangunan proyek pembangkit tenaga listrik berkapasitas 35.000 megawatt dibutuhkan banyak pengeluaran dalam bentuk mata uang asing, khususnya dolar Amerika.
Langkah ini dilakukan perusahaan berplat merah tersebut untuk melindungi utang luar negeri akibat risiko nilai tukar saat ini.
Pembangunan proyek pembangkit tenaga listrik ini diperkirakan akan menghabiskan dana sekitar 1.200 triliun dolar Amerika, sehingga tak menutup kemungkinan akan dilakukan banyak pinjaman luar negeri.
PLN sendiri memiliki kewajiban untuk membangun pembangkit tenaga listrik dengan kapasitas 10.000 megawatt dengan total dana sekitar 600 triliun dolar Amerika.
Sementara sisanya berasal dari dana swasta.
Program ini memerlukan dana yang cukup besar, yaitu 1.200 triliun, yang lebih kurang 600 triliun di antaranya merupakan kebutuhan PLN sendiri. Untuk membangun lebih dari 10.000 MW.
Dan 42.000 km sirkuit jaringan transmisi, gardu induk, dan jaringan distribusi.
Mengingat keterbatasan sumber dana dalam negeri.
Maka sebagian besar pendanaan akan dipenuhi oleh pinjaman luar negeri, meskipun disadari akan mengandung risiko apresiasi nilai pinjaman valuta asing.
Kami juga telah mempunyai eksposur pinjaman valuta asing yang tinggi, khususnya untuk investasi pembangunan pembangkit selama ini.
Di samping itu, setiap bulan kami juga mempunyai kewajiban pembayaran dalam valuta asing untuk pembelian energi primer dan pembayaran hutang yang jumlahnya sangat tinggi sekali.
Oleh karena itu, untuk mitigasi risiko apresiasi nilai tukar.
Bertempat di kantor pusat Bank Indonesia, penandatanganan kesepakatan antara empat lembaga BUMN tersebut turut dihadiri oleh Gubernur Bank Indonesia.
Serta dua kementerian terkait yakni Menteri BUMN dan Menteri Keuangan.
Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo mendukung penuh upaya badan usaha milik negara.
Pasalnya, dari total utang luar negeri swasta Indonesia saja, baru 26% yang mendapatkan fasilitas lindung nilai.
Di tengah fenomena nilai tukar yang belum dapat dipastikan, kontribusi empat lembaga BUMN ini diharapkan mampu membangkitkan kesadaran pelaku usaha untuk melakukan hedging atau lindung nilai dalam bertransaksi.
Pertama, utang luar negeri korporasi yang masih terus meningkat, ternyata hanya
Sepanjang transaksi dilakukan dengan konsisten, konsekuen, dan akuntabel sesuai peraturan perundang-undangan.
Maka biaya tersebut bukan merupakan kerugian.
Fasilitas lindung nilai antara PT PLN dengan BRI, BNI, dan Mandiri.
Kami berharap penandatanganan fasilitas valuta asing tersebut dapat menjadi pionir bagi BUMN dan korporasi swasta yang lain.
Untuk terdorong mulai melakukan transaksi lindung nilai dengan tetap menjalankan asesmen risiko yang baik. Ke depan Bank Indonesia akan mengupayakan agar pasar valuta asing di Indonesia.